Tersangka perkara obstruction of justice atau upaya menghalang-halangi proses hukum.
Verdi Sambo Rabu pagi kembali menjalani pemeriksaan. Kepala Bagian Penerangan Umum.
Divisi Humas Polri Kombes Nurul Azizah dalam keterangan persnya Rabu siang menjelaskan.
Ferdy Sambo diperiksa di Makobrimob Kelapa II Depok, tempat Ferdy Sambo ditahan.
Kasus Duren 3 terkait obstruction of justice DVR CCTV pada hari ini Rabu tanggal 7 September 2000.
Tim penyidik akan melakukan pemeriksaan sebagai tersangka kepada IJP FS di Mako Brimob Kelapa.
2 Depok pukul 11.00.
Di Dittipid Siber Bareskrim Polri pada pukul 13.00 WIB.
Kemudian rencana tindak lanjut, penyidik akan segera melengkapi berkas perkara dan mengirimkan ke JPU.